Bapak Wali Kota Surabaya bahwa.
Sejumlah pelanggar protokol kesehatan di Surabaya, Jawa Timur.
Mendapat sanksi yang tidak biasa pada Kamis malam.
Selain mendapat hukuman kerja sosial,
Mereka dibawa ke Krematorium Keputih, Surabaya.
Untuk melihat proses pemulasaran dan pemakaman pasien positif COVID-19.
Para pelanggar protokol kesehatan ini terjaring dalam razia PPKM darurat.
Yang digelar petugas gabungan di beberapa titik.
Kita arahkan untuk melihat bagaimana proses pemakaman.
Dan juga melihat makam warga Surabaya yang dimakamkan karena terkena COVID-19.
Tujuannya adalah untuk memberikan empati, sense of crisis.
Hal ini bertujuan pelanggar yang terjaring dalam razia PPKM darurat.
Menyadari pentingnya mematuhi protokol kesehatan.
Dan tidak lagi melakukan pelanggaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.